Rupiah merupakan salah satu simbol negara Indonesia.
Yang patut dijaga kedaulatannya di mata dunia.
Bank Indonesia sebagai bank sentral memiliki satu tujuan.
Yaitu mencapai dan menjaga kestabilan nilai rupiah.
Salah satunya, kestabilan nilai tukar rupiah terhadap mata uang negara lain.
Bank Indonesia menetapkan ketentuan penggunaan rupiah.
Untuk bertransaksi di seluruh wilayah Indonesia.
Kebijakan ini tentunya perlu didukung oleh berbagai infrastruktur.
Termasuk melalui tersedianya kegiatan penukaran valuta asing.
Sejak diterbitkannya Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2011.
Mengenai kewajiban penggunaan uang rupiah di wilayah hukum NKRI.
Memang peran dari money changer ini jadi cukup strategis.
Karena dari situlah jalur untuk penggunaan uang rupiah.
Untuk setiap transaksi yang dilakukan di wilayah hukum NKRI.
Kufa BB atau biasa dikenal dengan money changer.
menjadi salah satu tempat yang diperlukan untuk menjaga kegiatan valuta asing
Untuk pertukaran atau jual beli mata uang asing.
Namun, masih ada beberapa money changer yang belum memenuhi standar.
Sehingga dikhawatirkan berpotensi mengakibatkan ketidaknyamanan.
Bagi nasabah yang ingin menukarkan uangnya.
Ada banyak sekali keluhan yang mereka sampaikan ke kami.
Merchant yang tidak berizin itu dengan seenaknya mempermainkan transaksi.
Setiap tamu itu nukar, dia merasa dikecewain.
Artinya dana uang yang diterima itu.
Itu menyakitkan bagi customer atau nasabah yang ada di sini.
Selain rentan penipuan, money changer ilegal juga beresiko menjadi sarana.
Seperti pencucian uang, pendanaan narkotika, maupun terorisme.
Oleh karena itu, Bank Indonesia sebagai lembaga yang mengawasi.
Dan mengatur penukaran valuta asing di Indonesia.
Standarisasi dalam mendirikan usaha.
Untuk perizinan sebenarnya cukup sederhana ya.
Tidak dipungut biaya apa pun.
Sepanjang persyaratan yang sudah dipenuhi secara lengkap.
Dari sisi kesiapan operasional itu juga sudah dinilai bagus.
Mereka bisa langsung membuka money changer.
Sosialisasi perizinan juga disampaikan kepada para pengusaha money changer.
Bank Indonesia melakukan pengawasan secara berkala.
Untuk memastikan standar pelayanan terhadap masyarakat tetap terjaga.
Setiap kita memberikan izin kepada money changer yang legal.
Apakah itu kantor pusat maupun kantor cabang.
Kita lengkapi dengan sebuah logo.
Logonya yang warna-warna hijau-hijau di situ.
Dan di pojok kiri bawahnya ada QR code.
Kalau QR code-nya itu kita tap, di situ akan muncul informasi.
dan di pojok kiri bawahnya ada qr code kalau qr code itu kita tap disitu akan muncul informasi nama dari bank indonesia
kalau qr code itu kita tap disitu akan muncul informasi nama dari bank indonesia

That other people have gone to.
Recommended. And if not, then go.
To a big place on the main street.
saya rasa kita harus menuju ke tempat yang sudah dikaitkan oleh orang lain

ada yang berisiko perubahan yang cukup besar tapi saya menggunakan ini sebagai asas untuk memperbaiki uang perubahan
Dengan diperketat izin ini dari BI itu ya istilahnya membantu kita juga karena akan mempersempitlah lahannya dia. Gitu.
Kami melihat bahwa yang berizin yang lebih baik, nama kami lebih dilihat dan kami bisa berkembang dengan sehat.
Logo dari Bank Indonesia itu yang menandakan bahwa money changer ini berizin.
Dan itu semua tamu atau nasabah yakin bahwa ini bagus.
Upaya ini merupakan peningkatan pelayanan Bank Indonesia guna memberi kemudahan serta perlindungan pada konsumen.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.